Gempa magnitudo 6,5 menguncang sejumlah wilayah di Bengkulu.
Gempa dilaporkan tidak berpotensi tsunami.
Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika atau BMKG merinci.
Gempa terjadi pada pukul 21 lewat 31 menit waktu Indonesia Barat.
Pusat gempa berada di 5,22 lintang selatan dan 102,95 bujur timur.
Posisi gempa berjarak 64 km barat daya Kaur Bengkulu,
Km timur laut Enggano dan 433 km dari kota Jakarta.
Gempa tidak berpotensi tsunami dan belum ada laporan mengenai kerusakan gempa.
Masyarakat diimbau untuk tetap waspada terhadap potensi gempa susulan.
Dan untuk mengetahui bagaimana kondisi terkini di Bengkulu,
Kami sudah terhubung dengan Heri Supandi, jurnalis Transmedia di Bengkulu.
Selamat malam, Heri.
Ya, selamat malam Mbak Daka.
Heri, bisa diceritakan bagaimana situasi terkini di Bengkulu pasca
Gempa yang terjadi pada 1 jam yang lalu.
Tidak menimbulkan kepanikan oleh masyarakat. Dan saat ini saya sedang berada di sekitar pantai, paling berjarak 5-10 meter dari bibir pantai, dan kondisi di sekitar Pantai Panjang, objek wisata Pantai Panjang Kota Bengkulu ini masih terlihat ramai, dan masyarakat pun belum tidak ada yang merasa panik ataupun untuk mencoba.
Berlari ke tempat yang lebih tinggi.
Sehingga tidak ada kepanikan sama sekali yang terjadi ya.
Bisa Anda ceritakan bagaimana tadi pada saat detik-detik terjadinya gempa?
Oke, pada saat terjadi gempa, kebetulan saya berada di mal yang tidak jauh dari pantai.
Hanya berjarak 10 meter dari pantai.
Kebetulan mau pada saat terjadi gempa di pukul 21.31 menit itu.
Mal dalam kondisi akan closing.
Jadi tidak ada kepanikan dan pengunjung pun hanya sepi, hanya beberapa ada karyawan yang mencoba untuk lari.
Akhirnya kembali lagi karena melihat tidak ada terjadi kepanikan oleh karyawan lain.
Atas gempa yang terjadi, apakah sudah ada laporan dari pemerintah setempat?
Ataupun laporan dari masyarakat adanya kerusakan yang terjadi.
Oke, untuk sejauh ini pihak pemerintah Provinsi Bengkulu belum melaporkan adanya kerusakan.
Akibat gempa yang terjadi pada pukul 21.31 menit tadi.
Atau warga sekitar mungkin yang melaporkan adanya kerusakan akibat gempa yang terjadi tadi?
Oke. Karena goncangan gempa tadi dirasa di Kota Bengkulu sendiri tidak begitu kuat.
Tapi agak lama memang, tapi goncangannya juga terasa.
Belum ada laporan warga atau masyarakat di sekitar lokasi yang melaporkan ada kerusakan terhadap kejadian gempa tersebut.
Baik, di Kota Bengkulu ini memang tidak terasa begitu kencang.
Apakah Anda mengetahui mungkin ada kota lain yang merasakan gempa ini begitu kencangnya?
Oke, karena pusat gempa itu berada di daerah Kaur.
Saya belum menerima laporan dari Kabupaten Kaur apakah ada kerusakan.
Tadi saya sudah berkomunikasi dengan pihak MKG dan BPBD Provinsi Bengkulu.
Mereka masih melakukan input data apakah ada kerusakan saat terjadinya gempa.
Apakah Anda mendapatkan atau bisa mendapatkan informasi dari warga di Kabupaten Kaur sana?
Mengenai bagaimana kondisi mereka di sana.
Oke, untuk saat ini saya sudah beberapa kali kontak dengan masyarakat yang ada di Kabupaten Kaur.
Belum bisa terhubung mungkin karena mereka masih panik atau apa.
Belum bisa mengetahui kondisi terkini dari di Kabupaten Kaur.
Baik, dari pemerintah sendiri apakah sudah banyak yang menuju ke Kabupaten Kaur untuk memberikan bantuan?
Kalau sejauh ini belum ada informasi karena kita masih menunggu juga.
Di ini belum ada informasi soal adanya kerusakan ataupun ada evakuasi di Kabupaten.
Bagaimana kondisi jaraknya sebenarnya?
Waktu tempuhnya, jarak tempuhnya, apakah sulit untuk dijangkau ke Kabupaten Kaur tersebut sebenarnya?
Kabupaten Kaur ini kalau dari Kota Bengkulu itu menempuh jarak sekitar 7 jam perjalanan lewat darat.
Berada dekat sebelah Liwak, Provinsi Lampung.
Sebelah mana Heri Supandi?
Karena tadi suara Anda terputus.
Kabupaten Kaur ini berbatasan langsung dengan Provinsi Lampung.
Perbatasan Lampung dengan Provinsi Lampung, baik.
Jam perjalanan dari.
Kota Bengkulu dan berbatasan dengan Provinsi Lampung.
Sehingga perjalanan ini sebenarnya cukup panjang ya, cukup lama ya. Waktu yang
Baik, kemudian dari pemerintah sendiri Anda belum mendapatkan informasi bahwa sudah ada yang menuju ke sana atau belum?
Belum, hingga saat ini kita belum menerima laporan.
Ataupun terkonfirmasi dari pemerintah atas terjadinya gempa 6,5 tadi.
Baik, apakah Anda belum bisa hingga saat ini, berarti Anda juga belum bisa menghubungi rekan Anda yang berada di Kabupaten Kaur tersebut?
Belum bisa saya hubungi yang rekan dari Kabupaten Kaur. Setelah gempa yang terjadi pada pukul 21 lewat 30 menit atau 1 jam yang lalu, apakah ada gempa susulan kemudian?
Jam. Demikian ya, Heri Supandi.
Baik, terima kasih Heri Supandi, jurnalis Transmedia di Bengkulu.